Petugas kepolisian berusaha mengejar pengendara motor yang menggunakan jalur bus Transjakarta.
Di Jalan Dan Mogot, Kalideres, Jakarta Barat.
Pengendara yang tidak mau ditilang berusaha kabur dengan memutar balik kendaraannya.
Salah seorang pelanggar lalu lintas mencoba berkelit dari sanksi yang diberikan petugas dengan bermacam alasan.
Sementara pelanggar yang lain terlibat adu mulut dengan petugas.
Meski pada akhirnya hanya bisa pasrah menerima sanksi.

Memang ada.
Aturannya, ada pasalnya, ada undang-undangnya.
Penerapan tilang manual kembali diberlakukan polisi pertanggal 11 Mei 2020.
Banyak pengendara yang belum mengetahui tilang manual sudah mulai diberlakukan.
Nggak tahu bang, udah mulai ada tilang manual bang sekarang bang.
Ini kenapa, Bang, lewat jalur busway?
Emang tapi tahu nggak nggak boleh lewat jalur busway?
Dalam penerapan tilang manual di Jalan Daan Mogot pada Kamis pagi itu,
Puluhan kendaraan roda 2.
Serta satu kendaraan roda 4 melakukan pelanggaran lalu lintas.
Tim Liputan CNN Indonesia.